Kementerian Agama menyayangkan tingginya angka keterlambatan penerbangan jemaah calon haji ke Tanah Suci pada pekan pertama.
Pemberangkatan jemaah calon haji sudah berlangsung satu pekan, namun keterlambatan masih kerap terjadi.
Tak hanya Garuda Indonesia, maskapai Saudi Airlines juga alami keterlambatan.
Juru bicara Kemenag Anna Hasbie menyatakan dari 80 penerbangan, 38 di antaranya mengalami keterlambatan.
Kita sudah memberikan teguran tertulis agar ke depan harus diperbaiki.